Sistem tilang elektronik ETLE kini semakin canggih dengan adanya penambahan jenis kamera baru.
Yang tersebar di 12 titik di Jalan Sudirman Thamrin, Jakarta.
Kamera ini mampu merekam dan mendeteksi adanya pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan pengendara saat berlalu lintas.
Sistem tilang elektronik di DKI Jakarta telah diberlakukan sejak November 2018 lalu.
Dengan menggunakan kamera e-police yang mampu merekam pelanggaran untuk lampu merah dan marka jalan.
Namun di bulan Juli ini, baru saja digunakan kamera jenis baru yang mampu menembus kaca.
Dan mendeteksi pelanggaran yang dilakukan si pengemudi dari dalam mobil.
Untuk lebih jelasnya, saya pun mengunjungi TMC Polda Metro Jaya di Jakarta.
Oke, boleh diceritakan nggak nih mungkin hari ini ada pelanggaran apa mungkin yang memang terbaca dari sistem e-tel ini?
Oke, ini bisa kita lihat nih, Mbak.
Ini situasi penempatan daripada kamera checkpoint.
Itu ada di 12 titik, Mbak, sepanjang Sudirman Thamrin.
Kemudian kita bisa lihat, coba dilihat untuk pelanggaran hari ini.
Hari ini ada pelanggaran tidak menggunakan safety belt.
Ya kan, itu kan kelihatan ya, Mbak.
Itu di jam, ya lokasinya di Hotel Sultan.
itu kita bisa lihat jamnya jam sepuluh empat puluh sembilan ya
Secara otomatis, sistem akan mencatat pelanggaran yang dideteksi dari kamera pintar checkpoint ini.
Setelah data didapat, akan dicek kembali oleh tim yang bertugas.
Tilang akan diproses dengan mengirimkan surat ke alamat yang tertera pada data kendaraan.
Dalam surat terdapat barcode yang dapat di-scan dengan menggunakan kamera ponsel.
Setelah itu pengguna akan mendapatkan SMS yang tertaut link untuk melakukan konfirmasi secara online.
Jika alamat tidak sesuai.
Dan dalam waktu 7 hari tilang tidak bisa diproses.
Maka akan dilakukan pemblokiran STNK kendaraannya.
Walau diblokir, jika masih melakukan pelanggaran,
Denda dari tilang berikutnya akan terdeteksi dan diakumulasi.
Ketika membayar pajak atau mengurus perpanjangan STNK.
Ya bagus sih, cuman ya siap-siap kaget aja ntar kalau pas perpanjang apa bayar pajak.
Atau apa, tahu ada biaya tak terduga dari tilangan itu.
Kita nggak sadar kita itu melanggar apa enggaknya kan.
Tahu-tahu dapat tilangan aja kan.
Pemerhati transportasi dari Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI dan ITDB.
Failasufa menyatakan selain memberikan sanksi,
Edukasi terhadap pengendara harus ditingkatkan.
Agar pengendara dapat menaati lalu lintas bukan hanya karena takut pada aturan,
Tetapi memahami pentingnya keamanan berkendara.
Kita harus apresiasi ya, sebenarnya ini inisiatif yang baik.
Dari pemerintah ya.
Kalau kita bilang efektif atau enggak, mungkin itu tadi.
Jadi nggak hanya kita harus memberikan ketakutan kepada pengemudi.
Tapi nantinya harus ada edukasi, tindak lanjut dari data-data yang mereka dapatkan.
Jadi selain edukasi juga ada usaha dari pemerintah juga untuk mengurangi tindak kejahatan tersebut gitu.
Jadi bukan hanya dari
Contohnya mungkin selain tadi dari edukasi yang kita berikan.
Juga ada mungkin rekayasa engineering yang bisa diperbaiki.
Ke depannya TMC Polda Metro Jaya akan menambah sebanyak 81 kamera checkpoint.
Di beberapa titik yang mewakili setiap bagian kota dari Jakarta.
Yaitu Jakarta Selatan, Barat, Timur, dan Utara.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.